Baik yang ngasih tahu bakal ada bencana di kampung kita. Padahal kan kita belum tahu.
Siapa sosok misterius yang ada di kebakaran warungnya Positi itu?
Jangan-jangan itu hantu baik kali. Aku belum tahu sih, tapi yang jelas ada yang nggak beres nih. Kita
Cari tahu siapa sebenarnya sosok misteri ini.
Jadi aku tuh kalau nyiapin petugas-petugas hansip, pasukan harus siap. Jadi kita tuh malam.
Ini rencananya mau muter-muter kampung, terutama lewat depan rumahnya Pak RT gitu.
Pak. Kelihatan, kelihatan. Emang kalian bertiga sosok hansip yang positif.
Dan teladan. Tapi mohon maaf, kali ini aku tidak bisa ikut kalian patroli, ya. Kalau bisa ya, Pak.
Bapak tuh ikut dong, muter-muter keliling kampung patroli sama kita-kita. Iya. Ya bisa, bisa lain kali.
Kalau sekarang mohon maaf, aku ada urusan penting yang tidak bisa diganggu gugat dan tidak bisa.
Digantikan dengan apa pun. Emang bener. Ini Bang Rinto ini emang kurusan sekarang.
Urusan, urusan, aduh, gigi ada jendelanya sih di bawahnya tuh, jadi kupingnya los.
Gue pikir war itu bulat tuh, buah berenuk.
Udah dah, saya permisi dulu ya.
Kalau pengen tahu ngawur apaan?
Ntar aja pikirinnya di rumah buat PR ya.
Masa kita bertigaan lagi nggak ada temen lagi apa ya?
Ya udah, sekarang gini.
Gimana kalau kita mulai jalan untuk patroli, oke?
Dor, Dor, kamu tuh alasan ada aja deh.
Ya udah, kita aja jalan duluan ya.
Saya mau ke belakang dulu, Bos ya.
Lah terus aku sama siapa dong?
Eh, masa sih?
Ntar kalau sampai ketemu sama hantu penari.
Ah, gua kerjain aja.
Gue tinggal ngumpet.
Bapak-bapak.
Saya dapat wangsit dari hantu penari dan hantu gamelan.
Dapat wangsit dari hantu.
Katanya kita itu harus mengungsi sebelum bulan purnama datang.
tidak akan ada
tidak akan ada
Kalau enggak ada banjir di kampung kita.
Saya jadi bingung.
Hantu itu ngasih tahu.
Dia bilang suruh pindah.
Nih berdua sama si budek.
Mana serem lagi.
Iya bener, Pak.
Saya juga pernah ketemu sama hantu itu.
Terus dia juga bilang begitu.
Iya, kalau enggak kampung kita bisa terjadi banjir bandang.
Aduh.
Hello, bapak-bapak, Ibu Endang dan juga para hadirin.
Tolong deh, jangan gerabak gerubuk percaya.
Karena berita itu yang menyampaikan adalah hantu.
Sekarang mana ada sih hantu yang ngasih tahu jelas.
Pasti nggak jelas.
Tapi Bu Messi.
Saya melihat sendiri dengan kepala dan mata saya sendiri nih.
Apaan sih liatnya?
Kumis lo sama kuping jauh.
Tapi masalahnya bukan itu aja, Bu Messi.
Yang dikasih tahu bukan satu orang, dua orang.
Tapi semua orang, ya nggak?
Iya, tapi tolong dicek dulu ke mana ke badan itu MKG atau apa.
Jangan-jangan cuman hoax.
Messi sebagai orang yang pinter, brilian, dan juga cantik.
Karena otaknya nggak sempit tapi luas.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Ya udah, kalau Bu Messi nggak mau ngungsi.
Bu Messi di sini aja.
Pak. Ya, kita juga mau ngungsi.
Tapi Bu Endang.
Ih, ke kampung sebelah itu.
Kak, kakak tahu nggak soal cerita yang banjir itu?
Yang dikasih sama hantu penari cewek itu.
Iya, kakak tahu.
Tapi kalian merasa aneh gak?
Ada hantu baik yang ngasih tahu bakal ada bencana di kampung kita.
Padahal kan kita belum tahu siapa sosok misterius yang ada.
Kebakaran warungnya Positi itu.
Jangan-jangan itu hantu baik kali.
Aku belum tahu sih.
Tapi yang jelas ada yang gak beres nih.
Kita harus cari tahu siapa sebenarnya sosok misteri ini.
Gak usah takut.
Kita kan mau mecahin misteri.
banget.
kalian abis kita
Ih.
berarti siap boleh memfattahin ya
Itu suara siapa? Eh, jangan ditanya. Nanti kalau dia jawab, gak taunya setan, serem.
Zara, Zara, Zara bangun.
Kamu denger gak ada suara-suara aneh di luar situ?
Iya, Mami, Zara juga dengar.
Bagaimana kalau Zara yang ngeliat?
Aduh, pinter
Nih.
Lari ke depan, lari ke depan. Sini, sini, sini.
Tolong! Tolong!
Kok mati lampu?
Lagi seru-serunya lu.
Lu dengerin, ada suara gamelan.
Iya, suara gamelan.
Ada suara gamelan.